Pemerintah Kabupaten Lampung Selatan memperpanjang tanggap darurat bencana tsunami di pesisir pantai Lampung.
Tanggap darurat tahap pertama berakhir pada 29 Desember.
Pemerintah Kabupaten Lampung Selatan memperpanjang tanggap darurat bencana tsunami selama 7 hari mendatang.
Data Posko Penanganan Dampak Bencana Tsunami Kabupaten Lampung Selatan mencatat hingga Sabtu malam masih terdapat 8 orang hilang.
Selain itu, jumlah pengungsi yang semakin besar juga menjadi alasan diperpanjangnya masa tanggap darurat.
Dan hingga saat ini tercatat ada 7.880 orang.
Dalam tanggap darurat tahap kedua ini, pemerintah Kabupaten Lampung Selatan fokus pada pencarian korban dan perbaikan infrastruktur.
Pak Sekda sudah mimpin rapat ya, karena situasi cuaca masih memang belum memungkinkan, Pak Sekda menambah 7 hari lagi ke depan.
Jadi 14 hari pasca bencana.
Ini untuk tanggap darurat.
Hingga Sabtu malam, dari pendataan oleh Badan Nasional Penanggulangan Bencana, jumlah korban tsunami di Selat Sunda yang meninggal dunia mencapai 431 orang.
Jumlah tersebut terbagi atas korban di Banten dan di Lampung.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama di Pandeglang, Banten.
Halo, selamat pagi Albi. Albi, bisa Anda jelaskan bagaimana dengan pencarian korban tsunami yang masih hilang?
Mengingat ini sudah satu minggu pasca.
Kejadian tsunami.
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Terkait dengan penanganan dari bencana tsunami yang melanda kawasan di Kabupaten Pandeglang dan juga Kabupaten Serang, Banten.
Sampai saat ini memang masih terus dilakukan.
Karena masa tanggap darurat juga terus diperpanjang dari sebelumnya 7 hari menjadi 14 hari.
Terhitung sejak kemarin tanggal 29 Desember 2018. Dari masyarakat dan juga lembaga swadaya masyarakat dan sudah ditempatkan di beberapa posko.
Kesinambungan. Walaupun di awal-awal mereka sudah mendapatkan bantuan, tetapi untuk pendistribusiannya ini masih agak sedikit tersendat.
Sehingga harus ada manajemen tersendiri untuk bisa memeratakan bantuan-bantuan ke beberapa posko pengungsian.
Dan juga ke tempat-tempat yang memang masih sulit untuk diakses seperti yang ada di Kecamatan Sumur.
Seperti misal contoh kemarin pihak dari Ditpol Airut, baik itu dari Baharkam Polri dan juga dari Polda Banten.
Ini mengunjungi kawasan sumur menggunakan helikopter.
Karena memang selain lebih cepat juga akses untuk menuju ke lokasi ini sangat sulit.
Sehingga dibutuhkan satu.
Dua unit helikopter untuk bisa memberikan bantuan.
Dan memang Iqbal dan juga Fani, saat ini masa tanggap darurat masih berlangsung.
Setelah nantinya 14 hari masa tanggap darurat ini selesai.
Maka akan diputuskan apakah masa tanggap darurat akan kembali diperpanjang atau tidak.
Jika tidak diperpanjang, kemungkinan maka masa tanggap darurat ini akan berpindah.
Ataupun naik ke masa pemulihan ataupun rehabilitasi.
Di mana di masa ini pihak-pihak dari pemerintahan ini akan kembali melakukan proses perbaikan-perbaikan kepada fasilitas ataupun sarana.
untuk kemudian nanti
untuk kemudian nanti
Bisa dipakai lagi oleh masyarakat.
Dan masyarakat pada fase tersebut khususnya yang mengungsi ini akan terus mendapatkan bantuan dan juga pengarahan-pengarahan dari pihak pemerintah.
Nah, setelah masa pemulihan yang biasanya dilakukan selama lebih sekitar 1 sampai 2 tahun.
Maka akan masuk ke tahap rekonstruksi.
Di mana beberapa masyarakat ini mungkin sudah mulai kembali settle dalam kehidupan sehari-harinya.
Maka akan kembali membangun rumah mereka.
Dan juga untuk mencari tempat tinggal baru.
Dan juga menempati tempat-tempat yang mungkin aman.
Nah, terkait dengan bencana tsunami yang terjadi pada tanggal 22 Desember 2018 yang lalu.
Iqbal dan juga Fani.
Pihak dari pemerintah Kabupaten Serang.
Yaitu Bupatinya Ratu Tatu Hasanah kemarin mengatakan.
Bahwa akan melakukan sejumlah mekanisme ataupun sistem.
Untuk nantinya beberapa bangunan-bangunan yang sebelumnya berada dekat dengan bibir pantai.
Ini akan direlokasi ke tempat tempat yang aman.
Dan bibir pantai nantinya akan dijadikan sebagai raya.
Dan juga mengantisipasi.
Bencana susulan seperti itu.
Dan juga nantinya jalur-jalur evakuasi ini akan diperbanyak.
Pelang-pelangnya juga akan diperbanyak.
Agar masyarakat ini bisa lebih sadar.
Ketika nantinya ada bencana mengancam.
Mereka sudah tahu bisa pergi ke mana.
Dan korban tentunya bisa diminimalisir.
Dan kita memang berharap.
Proses tanggap darurat yang saat ini masih berjalan.
Bisa terus berangsur-angsur.
Terpenuhi apa yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Sehingga nantinya bisa segera berubah.
Ataupun berpindah ke masa pemulihan.
Ataupun rehabilitasi bagi masyarakat.
Yang menjadi korban dari bencana tsunami sendiri.
Iqbal dan juga Fani.
Terima kasih Albi Pratama.